Ya, mencuci motor atau mobil mungkin sudah biasa.
Tapi apa jadinya jika yang dicuci adalah pesawat tempur?
Ya, hal inilah yang dilakukan prajurit TNI Angkatan Udara Skadron Teknik 22 Abdurrahman Saleh Malang.
Selain melakukan tradisi mencuci pesawat,
Para prajurit juga melakukan pemeliharaan secara rutin untuk menjaga kondisi pesawat.
Peringati hari ulang tahun Skadron Teknik 22 Abdul Rahman Saleh Malang.
Puluhan prajurit TNI AU melakukan tradisi menarik pesawat dari hanggar dan mencuci pesawat.
Pesawat yang dicuci meliputi pesawat Hercules C satu ratus.
Kasa C212 dan pesawat tempur taktis IMB 314 Super Tucano.
Uniknya untuk pembilasan pesawat besar seperti Hercules.
Prajurit memerlukan bantuan mobil pemadam kebakaran.
Tradisi ini dilakukan untuk meningkatkan kecintaan seluruh anggota Skatek.
Terhadap tugas pokoknya dalam pemeliharaan alutsista tingkat sedang.
Tak hanya itu, dengan tradisi ini diharapkan mampu membentuk semangat juang militansi.
Untuk seluruh prajurit sehingga menciptakan teknisi-teknisi pesawat yang handal.
Di tradisi ini kami laksanakan untuk meningkatkan kecintaan seluruh anggota Skatek 022.
Terhadap tugas pokoknya melaksanakan pemeliharaan.
ketika penyelenggaraan pesawat yang dianggap sebagai pesawat yang terbaik
Kasa.
Dan pesawat Super Tucano.
Tradisi penarikan dan pencucian pesawat dilakukan oleh 30 prajurit selama 2 jam sebelum masuk ke hanggar untuk pemeliharaan.
Perawatan rutin yang dilakukan meliputi 1000 hours inspection untuk pesawat Hercules.
Dan 3D Value Inspection untuk pesawat Kasa dan Super Tucano.